Dari Jeju, Korea Selatan, Global Green Growth Institute menghasilkan kesepakatan bahwa energi terbarukan harus secepatnya dikembangkan.
Dan koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid merangkumnya untuk Anda.
Pertemuan 35 negara anggota, ratusan profesional menentukan target pembangunan sekaligus perbaikan lingkungan hingga tahun 2020.
Energi terbarukan seperti energi surya, energi angin, energi atau biomasa, ya, dan yang lain-lain itu sangat mungkin dikembangkan.
Dulu orang malas mengembangkan karena mahal, investasinya mahal, harga jualnya mahal.
Sekarang tidak, kecenderungannya makin murah, energi surya itu makin murah, ongkos produksinya murah, harga jualnya juga akan.
Makin murah.
Kerjasama antara PT Sarana Multi Infrastruktur dengan Global Green Growth akhirnya terrealisasi untuk pembangunan pembangkit listrik tenaga surya.
Megawatt untuk proyek pertama membutuhkan anggaran sebesar 150 juta dolar Amerika Serikat.
Di dalam perjanjian cooperation agreement itu masing-masing pihak akan menyumbangkan resource-nya, sumber dayanya.
Baik dalam sumber daya, maksudnya knowledge ataupun resource sumber daya manusia.
Yang ada di masing-masing bank dan juga budget yang mesti dipersiapkan untuk menyiapkan proyek tersebut.
Nah, pada akhirnya nanti persiapan ini akan kerjasama juga dengan pengembang di proyek tersebut.
Kebetulan pengembangnya adalah BUMN juga yang memang melakukan pengelolaan kawasan pariwisata di Lombok.
Pemerintah lewat Bappenas yang sudah menentukan rencana Green Growth sejak tahun 2013 akan mengganti tata cara dalam koridor kebijakan.
Untuk mempercepat proses.
Realisasi Perjanjian Paris.
Kami melihat dengan kita fokus pada sustainable growth, green growth, maka kita yakin bahwa dibanding business as usual.
Apakah tahun 2020, 2025? Pertama tentunya kita ingin menurunkan tingkat emisi.
Tapi kedua yang lebih penting adalah kita tetap mendapatkan pertumbuhan, tapi pertumbuhan yang lebih berkesinambungan.
Saat ini, Indonesia baru menyerap 5 juta dolar Amerika Serikat dari 130.
Juta dolar Amerika Serikat yang dikucurkan untuk merencanakan proyek pembangunan pembangkit listrik tenaga surya.
Dan pengembangan energi terbarukan lainnya bersama lima negara lain.